Kamu berapa tahun di sana?
Nggak tahu deh, Bu.
Terus aku dapet kerja di sana.
Nikah sama bule.
Jangan keluar negeri.
Gak ada kamu.
Ibu bisa jagain kamu, Nak.
Yang ada aku jagain ibu.
Itu mama aku.
Kalau nanti malam lo bakal pergi sama kita ke puncak.
Aku harus cegah ibu ke sini.
Bisa malu banget kalau sampai ketahuan.
Ih, kok malah bengong sih?
Mil, aku harus sana dulu ya.
Aku ada urusan.
Ih, mau ke mana?
Ada urusan penting.
Tunggu di sini ya.
Ibu, ibu tuh mau ke mana?
Alma, pengambilan rapotnya sudah dimulai.
Bu, nggak perlu.
Lagian aku udah bilang sama ibu kan.
Aku tuh gak mau rapot aku diambil sama ibu.
Ya, Ibu mikir gak sih?
Kalau ntar teman-teman aku lihat aku punya ibu kayak gini.
Gak punya kaki.
Kakak kamu itu kan udah pergi ke Jogja.
Jadi siapa lagi kalau bukan ibu yang ngambil rapot kamu?
Aduh, Ibu pergi deh mendingan sekarang.
Ntar ada temen aku yang lihat.
Bu Dendi ada di sini.
Semalam Alma datang ke rumah.
Untuk ambilin rapotnya.
Katanya Ibu Sri nggak bisa datang.
Tapi karena Ibu Sri udah datang.
Bu, jangan pulang, Bu.
Saya mohon Bu Dendi aja.
Please, jangan.
Saya mohon Ibu mau membantu saya.
Untuk mengambil rapotnya Alma.
Soalnya saya nggak bisa jalan ke kelas.
Dengan keadaan saya seperti ini, Bu.
Ya sudah, baiklah, Bu.
Kalau gitu saya duluan ya, Bu.
Makasih ya, Bu.
Ibu kangen dengan Alma yang dulu.
Yang suka bercanda sama ibu.
Yang suka mijitin ibu.
Yang suka ciumin ibu kalau di tempat tidur.
Ibu benar-benar kangen dengan Alma.
Tapi tidak pernah terjadi lagi itu semuanya.
Tapi Alma tetap anak ibu yang pintar.
Dia lulus dengan nilai terbaik.
Bahkan dia tuh dapat beasiswa untuk kuliahnya.
Kok kamu telat pulangnya, Nak?
Udah, Ibu tanda tangan aja deh.
Kamu dapat beasiswa, Nak.
Bu.
Semua dulu.
Jangan baca atasnya doang.
sampai ketemu lagi
aku pengen ngusir
Aku dapat beasiswa ke Amerika.
Jauh sekali, Al.
Biar aku jauh sekalian sama ibu.
Kamu berapa tahun di sana?
Nggak tahu deh, Bu.
Terus aku dapet kerja di sana.
Nikah sama bule.
Jangan keluar negeri.
Muhun.
Ada kamu.
Ibu bisa jagain kamu, Nak.
Yang ada aku jagain ibu.
Duh, bakal ribet banget tuh ngurus ibu.
Ambil beasiswa ke luar negeri.
Aku udah enek, Bu, sama rumah ini.
Bicara begitu sama
Udah gak usah nangis-nangis deh, Bu.
Panjang tuh gak urusannya.
Udah nih, Ibu tanda tangan aja mendingan.
Aduh, Bu, lama banget sih.
Tinggal tanda tangan aja susah banget.
Lo pengen aku bahagia kan?
aku bahagia dengan pilihan kamu
Aku sendiri.
Sini, Bu.
Aku tuh mau bawa suratnya sekarang.
Ini juga ibu jual kalung peninggalan bapak kamu.
Kamu pesawatnya jam berapa, Nak?
Ya, tapi aku mau berangkat sekarang, Bu.
Soalnya aku pengen nginep di hotel deket bandara.
Biar besok aku gak kesiangan.
Ibu boleh ikut ya nginep di hotel? Ikut? Ngapain sih, Bu?
Ikut aja ke mana aku pergi.
Sampai jumpa.